Sesuai dengan janjikan, Dinda hanya akan menjadi seorang pelayan.
Di saat racun yang berada di dalam tubuh Dinda Kentring Manik.
Belum bisa disembuhkan.
Kanda sudah mengutus tabib istana.
Untuk secepatnya mencari penawan.
Kanda, kalau boleh Dinda memohon.
Dinda sangat merindukan putra kita Kian Santang.
Sebentar lagi dia akan tiba di Pajajaran.
Kakanda, Dinda mohon.
Kakanda, cegahlah Rai Kentring Manik untuk pergi ke Japura malam ini.
Dinda sangat ingin bertemu dengan putra kita.
Dinda mohon berikanlah Dinda kesempatan, Kakanda.
Raka, cepatlah siapkan barang-barangmu.
Kita akan segera ke Japura.
Malam ini juga, Rai.
Lalu kapan? Raden Kian Santang bisa tiba kapan saja.
Melihatnya. Aku ingin Yunda mati dalam kerinduan pada anak-anaknya. Benarkah, Rai? Iya. Aku ingin Yunda.
Tapi Rai, kalau aku ikut bersamamu ke kerajaan Japura,
Lantas, bagaimana dengan keponakan tercintaku, Raden Surawisesa, Rai?
Jadi, aku pergi sendiri.
Rai Prabu Siliwangi pasti sudah menyiapkan pengawal dan prajurit-prajurit terpilih, Rai.
Jadi Rai Kentring Manik tidak perlu khawatir.
Baiklah, aku titipkan putraku. Jaga dia baik-baik.
Serahkan kepada rakamu.
Rukul akan membereskan semuanya, Rai.
Ini saatnya aku, Prabu Amukmarugul, mengambil alih kerajaan Pajajaran.
Mungkin lebih baik Dinda berangkat.
Ke Japura malam ini juga.
Untuk menghindari bertemu.
Dengan Kian Santa.
Apakah Kakanda ingin memisahkan Dinda dari putra putri Dinda?
Apakah Kakanda akan sekejam ini pada Dinda?
Apakah Dinda tega?
Putramu melihat Dinda dengan keadaan seperti ini.
Dan apakah Dinda tega?
Hati putramu Kian Santang terluka.
Dengan melihat.
Berpakaian sebagai seorang pelayan.
Kanda pun tidak tahu.
Bagaimana harus menjelaskan semuanya?
Tapi Kakanda.
Tahanlah rasa rindu kepada putramu.
Tunggulah sampai selesai masalah ini.
Dan Kanda akan mengembalikan kehormatan.
Sebagai seorang permaisuri.
Sesuai dengan janjikan.
Dinda hanya akan menjadi seorang pelayan.
Di saat racun yang berada di dalam tubuh Dinda Kentring Manik belum bisa disembuhkan.
Kanda sudah mengutus tabib istana.
Untuk secepatnya mencari penawar.
Tidak ada lagi yang bisa Dinda lakukan.
Racun itu berada di kamarku, Syekh.
Itulah yang sebenarnya terjadi nih, Mas.
Jadi selama ini.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan diriku.
Tapi justru aku menyalahkan Ibunda, Syekh.
Ini tidak bisa dibiarkan, Syekh Guru.
Ayahanda Prabu harus mengetahui semua hal ini.
Tidak seharusnya Ibunda Ratu.
Menanggung semua hukuman atas dosa yang tidak pernah dia lakukan.
Allah akan mengungkapkan kebenaran itu.
Dan membersihkan nama orang-orang yang tidak berdosa.
Aku harus bersimpuh di hadapan kaki Bunda.
Kalian semua adalah prajurit yang aku pilih.
Untuk mengawal kedua permaisuri.
Sandika Gusti Prabu.

semoga brings yang injil
saya berdoa sampai dasarnya
jangan lupa untuk mendengar

itu mesra yang pembunuh
karena tidak punya
Berhati-hatilah kalian.
Kita berangkat sekarang.
Nyai Ratu Subang Larang.
Aku ingin bertemu dengan ibunda.
Nimas Rara Santang.
Mohon teh diampunkan.
Katakan di mana ibunda?
Nyai Ratu Subang Larang.
Berangkat ke Japura.
Ibunda Ratu Subang Larang pergi ke Japura.
Nyai Ratu Subang Larang.
Menyertai Nyai Ratu Kentring Manik.
Berangkat ke Japura.
Menemui orang tuanya nih Mas.
Bunda Ratu Subang Larang.
Kenapa Ibunda
Kenapa?
ibu nara subanglarang
ibu nara subanglarang
aku akan menang.
Apakah
ibu nara subanglarang
ibu nara subanglarang
apakah ibu nara

Bagaimana aku akan percaya dengan ibunda?
Semuanya sudah jelas.
Aku melihat dengan mataku sendiri.
Bahwa botol racun itu berada di tangan ibunda.
Sampai jumpa.